Dari sebulan, kecelakaan di lift kerap terjadi.
Insiden pertama dialami oleh seorang wanita bernama Aisyah Sinta Dewi Hasibuan, 38 tahun.
Yang terjepit di lift Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara pada 24 April lalu.
Korban panik sembari menelpon seseorang.
Saat pintu lift di depannya terbuka, korban langsung melangkah.
Padahal posisi lift tidak berada di lantai semestinya.
Korban pun akhirnya terjatuh tanpa ada yang melihatnya.
Ironisnya, jenazah korban baru ditemukan 3 hari kemudian.
Karena sempat tercium aroma tak sedap di sekitar lokasi lift. Itu malah jangan ada yang panik.
Insiden kedua dialami oleh sejumlah pegawai yang terjebak di dalam lift yang macet.
Di Gedung Pakuwon Tower Tebet, Jakarta Selatan pada Senin malam 8 Mei 2022.
Para pegawai panik, bahkan ada yang sempat menangis ketika dievakuasi oleh petugas.
Insiden terakhir dialami oleh salah seorang teknisi yang tewas terjepit lift.
Saat memperbaiki lift yang macet mendadak di Gedung E kantor Gubernur Jawa Tengah.
Di Jalan Pahlawan Semarang pada 8 Mei 2022.
Korban yang mengalami luka parah di bagian dada dan kepala ini pun akhirnya meninggal dunia.
Saat dilarikan ke rumah sakit.
Beberapa hal mungkin pernah dialami setiap orang saat menggunakan lift.
Bisa jadi di saat tersebut kamu langsung panik dan tidak mengetahui apa yang harus kamu lakukan.
Yuk kita tanyakan pengalaman beberapa orang.
Kalau terjebak di dalam lift sih saya belum pernah.
Kalau menurut saya yang harus dilakukan itu menelpon.
Menelpon saudara atau orang yang dikenal untuk bisa membukakan pintu dalam lift itu.
Melapor ke security atau pihak keamanan di sekitar area itu?
Pertama-tama sih pastikan lift itu kan udah ada tombol emergency.
Pasti kita harus pencet tombol emergency terlebih dahulu sih Mas, seperti itu.
Dan jangan panik.
Waktu itu saya di kondisinya lagi di apartemen kan.
Terus pakai emergency call tuh.
Nah terus kebetulan liftnya memang tidak di.
Dengan baik ya.
Jadi nggak aktif gitu.
Terus akhirnya saya paksa buka.
Saya paksa buka.
Jadi posisinya itu lantai itu di sini saya nih.
Terus akhirnya saya track-track di situlah.
Sampai akhirnya ada petugas yang datang.
Terus memastikan untuk liftnya tuh benar-benar mati.
Karena kan takutnya kalau saya naik tiba-tiba liftnya jatuh kan.
Akhirnya kejepit badan saya.
Tapi alhamdulillah sih ya akhirnya selamat sih.
Menanggapi hal ini, pakar kesehatan dan keselamatan kerja Fahmi Munsah Ismail menjelaskan,
Bahwa umumnya lift dirancang untuk aman dioperasikan.
Ia menggambarkan cara kerja keamanan lift seperti alat bench press di gym.
Yang akan mengunci jika beban dilepaskan sehingga tidak dapat terjatuh.
Prinsipnya lengkapi alat deteksi sebanyak mungkin.
Deteksi bukannya CCTV.
Deteksi bisa jadi misalnya fault detection.
Ada mendeteksi, oh ada kegagalan.
Pada kabling, ada perkabelannya, ada instrumennya.
Itu harus segera memberikan sinyal.
Fahmi menambahkan untuk meningkatkan rasa aman pengguna,
Sebuah lift yang bekerja selalu dipantau oleh petugas.
Setiap elevator memiliki alat deteksi jika terjadi insiden.
Diperlukan kerjasama yang baik dengan pengguna.
Untuk dapat melakukan prosedur keselamatan yang baik.
Nah, saat terjebak di dalam lift,
Ada beberapa yang harus kamu perhatikan.
Di antaranya tetaplah tenang dan tidak panik.
Menjadi tenang akan membuat berpikir lebih jernih.
Dan mampu mengatasi situasi menjadi lebih baik.
Kemudian, kamu bisa mencari bantuan dengan menekan tombol alarm.
Atau alat komunikasi dengan petugas di dalam lift.
Jangan berpikir untuk keluar melalui langit-langit lift.
Ataupun memaksa membuka pintu lift dari dalam.
Biarkan orang yang memiliki kuncinya yang membuka.

Kamu juga bisa menekan tombol setiap lantai satu persatu.
Dan terakhir, kamu bisa memanfaatkan ponsel atau koneksi internet.
Untuk memberitahu orang luar atau terdekat.
Guna mengantisipasi terjadinya kecelakaan,
Pemerintah menerbitkan peraturan mengenai penggunaan lift elevator.
Dan lift eskalator dalam Permenaker nomor 6 tahun 2017.
Peraturan tersebut mewajibkan setiap perusahaan.
Untuk melakukan riksa uji setiap satu tahun sekali.
Lift tetap menjadi fasilitas yang aman sebagai sarana.
Untuk naik turun gedung-gedung yang tinggi.
Namun memang insiden tak terduga tetap dapat terjadi.
Tapi ingat, jangan panik.
Karena kepanikan dapat memperburuk keadaan Anda.
Tetap tenang dan segera tekan tombol emergency call.
Tetap tenang hingga tim evakuasi datang.
Rafis Arinugraha, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
lagi lagi pelaku pencurian motor menodongkan senjata motor
Lagi-lagi pelaku pencurian motor menodongkan senjata api saat kepergok warga.
Informasinya sesaat lagi, tetaplah di Redaksi Pagi Akhir Pekan.